Bertemu organisasi sayap Partai Keadilan Sejahtera PKS, Gema Keadilan.
Calon gubernur nomor urut 3 Sudrajat diminta menandatangani kontrak politik.
Gema Keadilan meminta Sudrajat merealisasikan isi kontrak politik.
jika terpilih sebagai gubernur jawa barat periode dua ribu delapan belas dua ribu dua puluh tiga
Blusukan ke pasar tradisional dan tinjau harga-harga kebutuhan pokok. Bertempat di posko pemenangan pasangan Asyik atau Sudrajat Syaikhu di Dekarti Padago, Bandung, calon gubernur nomor urut 3 Sudrajat Rabu petang menemui sejumlah pengurus Gema Keadilan Jawa Barat. Salah satu organisasi sayap PKS ini meminta Sudrajat menandatangani kontrak politik.
Berisi sejumlah poin yang harus direalisasikan pasangan asyik jika nanti terpilih. Poin-poin itu di antaranya adalah pemberian beasiswa, pemberian modal bagi usaha.
Advokasi bagi masyarakat prasejahtera.
Pembangunan fasilitas olahraga, serta fasilitas pesantren.
Gema Keadilan sendiri menyatakan siap melakukan berbagai upaya.
Untuk memenangkan pasangan asyik.
Salah satunya dengan menyebar 1 juta kartu Sahabat Gema Asyik ke rumah-rumah warga.
Sementara itu, calon gubernur nomor urut 4, Deddy Mizwar,
Menyapa para pedagang pasar tradisional Tambun, Kabupaten Bekasi, Rabu siang.
Selain menyapa warga,
Calon gubernur yang diusung Partai Demokrat dan Partai Golkar ini.
Juga memantau sejumlah harga kebutuhan pokok menjelang bulan Ramadan.
Deddy Mizwar juga menjanjikan revitalisasi pasar yang dianggap masih kumuh. Tim Liputan.